Kita ke informasi selanjutnya, ini aksi ribuan karyawan Freeport dan kontraktor PT Freeport Indonesia terus berlanjut.
Setelah dibubarkan secara paksa dari Milepost 28 Timika, Papua, mereka beramai-ramai membakar puluhan sepeda motor di Terminal Karyawan, Terminal Gorong-Gorong Timika, Papua.
Selain membakar puluhan sepeda motor di terminal karyawan, ribuan korban pemutusan hubungan kerja ini menyerang perusahaan kontraktor PT Petrosi Terbuka di Timika, Papua.
Massa masuk ke area perusahaan dan memecahkan kaca kantor, merusak mobil yang sedang diparkir, serta membakar pos Satpam Petrosi.
Petugas Satpam Petrosi menjelaskan mereka datang tiba-tiba dengan membawa kayu, batu, dan senjata tajam.
Sementara itu, Kepala Polda Papua Irjen Polisi Boy Rafli Amar yang sedang berada di Timika langsung meninjau PT Petrosea yang sedang diamuk karyawan Freeport.
Pihaknya menyatakan ada aktor di balik aksi anarkistis masa karyawan ini.
Tetapi masih dilakukan penyelidikan.
Selain itu, pihak TNI turut membantu aparat kepolisian dengan menyiagakan 500 anggota pasukan.
Dan sebagian telah ditempatkan di beberapa titik objek vital seperti halnya bandara, Checkpoint 28, Terminal Gorong-Gorong, Petrosea, dan beberapa perusahaan kontraktor serta privatisasi yang ada di Timika.

Memperjuangkan nasib, tapi melakukan pemaksaan kehendak dengan cara-cara melanggar hukum. Nah, ini tidak dibenarkan, jadi pokoknya kita himbau tidak mengulangi lagi, dan tentu dalam konteks pencegahan kita pasti akan terus mencermati pergerakan dari.
Sebelumnya ratusan karyawan Freeport dan kontraktor PT Freeport Indonesia mengamuk di pintu gerbang masuk area perusahaan di Checkpoint 28.
Masa membakar mobil milik perusahaan dan merusak pos penjagaan pintu masuk Freeport.
Ratusan massa yang mengamuk ini merupakan karyawan Freeport dan kontraktor yang melakukan aksi mogok kerja sejak Februari 2017 lalu.
Nasib mereka hingga kini masih terkatung-katung.
Mereka bahkan sudah tidak diakui lagi sebagai karyawan.
Aksi ini merupakan puncak kekesalan mereka terhadap manajemen yang hingga kini tidak mau melakukan perundingan dan tidak diakui lagi sebagai karyawan.
Masa pun merusak kendaraan motor roda 2 milik karyawan yang terparkir di depan pintu masuk area.
Selain motor, sedikitnya 5 kendaraan milik Freeport dibakar massa.